Senin pagi ini jalur rel kereta api tepatnya di kilometer 54 Cikarang Timur, Jawa Barat masih terputus.
Tugas masih berjibaku melakukan perbaikan, jalur rel masih cukup berbahaya jika digunakan.
Pasalnya kondisi bantalan rel hilang tersapu oleh derasnya air.
Batu kerikil yang berguna sebagai penyangga juga turut hilang.
Dan menyebabkan rel sepanjang 50 meter terlihat melengkung.
Akibat kejadian tersebut, perjalanan kereta api baik dari Jakarta menuju Jawa Barat.
Tengah, dan juga Jawa Timur atau sebaliknya tertunda.
Selain menghentikan perjalanan kereta, banjir juga merendam ratusan hektar sawah di sisi rel kereta.
Banyak padi yang rusak tersapu banjir.
Ya, dampak banjir yang terjadi kemarin di antara lintas Kedung Gede dan Lemah Abang KM 55 dan KM 57.
Menyebabkan sejumlah prasarana jalur rel di beberapa titik mengalami kerusakan.
Karena kondisi derasnya arus air yang menggerus bagian bawah.
Dan sehingga untuk hari ini seluruh perjalanan KA jarak jauh.
Baik itu keberangkatan dari Stasiun Gambir dan juga Stasiun Pasar Senen.
Serta keberangkatan KA lokal untuk relasi Purwakarta Cikarang dan sebaliknya.
Ini seluruhnya dibatalkan pada hari ini.
Karena memang untuk saat ini masih terus dilakukan proses perbaikan oleh tim prasarana PT KAI Daop 1 Jakarta.
Dan kemudian juga kami mengucapkan permohonan maaf untuk bagi pengguna jasa yang terdampak pembatalan.
Dapat melakukan proses pengembalian tiket.
Ataupun refund sampai dengan 30 hari ke depan dan tiket akan dikembalikan secara penuh.